Era kendaraan listrik bisa dikatakan sudah dimulai.
Beberapa produsen besar bahkan berencana untuk menghentikan produksi mobil bermesin diesel yang dulu pernah menjadi primadona di pasar.
Geneva Motor Show kerap dijadikan referensi perkembangan tren otomotif dunia.
Pada tahun ini, mobil bermesin listrik tampak mendominasi lini produk pameran.
Beberapa produsen yang belum memiliki produk mobil listrik perlahan-lahan mulai mengikuti tren kendaraan futuristik ini.
Any motor manufacturer with a big investment in electrification, of course, needs support from obviously just national and regional.
Governments, and of course we need more, but.
Of course, emissions is a topic which I personally take very serious.
And for that reason, we announced already at Rolls-Royce that we will go fully electric in the next decade.
And we will see Rolls-Royce moving into electrification step.
By step by step.
Maraknya mobil bertenaga alternatif juga menjadi jawaban terhadap aturan Euro 6.
Dalam laman roadshow disebutkan, aturan baru ini memaksa para produsen mobil untuk semakin mengurangi emisi buangan dari mesin mobil, khususnya mesin diesel.
Mesin diesel lebih banyak memproduksi gas berbahaya nitrogen oksida dibandingkan dengan mesin bensin.
Mengutip Auto Express, aturan Euro 6 mematok angka emisi buang nitrogen oksida di mesin diesel maksimal 80 mg per kilometer.
Sementara aturan Euro 5 mematok angka emisi buang nitrogen oksida di mesin diesel maksimal 180 mg per kilometer.
Itu artinya produsen harus mereduksi setidak-tidaknya setengah dari emisi buang mesin diesel saat ini.
Tentu, ini semakin mempersempit ruang pengembangan mesin diesel.
Para pemasok material manufaktur pun perlahan meninggalkan produksi perangkat untuk mobil bermesin diesel.
Meski begitu, laman web independen.ie menyebutkan beberapa produsen otomotif masih mengembangkan riset kendaraan bermesin diesel.
Mereka percaya mesin diesel akan berjaya kembali, khususnya untuk produk yang mengisi segmen bisnis logistik, transportasi, dan pariwisata.
Kendaraan bermesin diesel biasanya menjadi pilihan untuk armada di sektor ini.

Hadirnya mobil listrik dan aturan Euro 6 ini tentu semakin mempersempit ruang gerak mesin diesel.
Inovasi mutlak harus dilakukan para produsen jika mesin diesel masih akan dipertahankan. Figure out what was really done.